masa akhirnya ramai ramai mengirim pesan pribadi atau direct message ke akun media sosial ganjar mendesak
Warga desa Wadas Purworejo.
Massa menuntut Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mencabut izin penetapan lokasi atau IPL.
Penambangan batu andesit di Desa Wadas yang akan digunakan untuk proyek pembangunan.
Bendungan Bener. 3 jam aksi tapi tak
Ditemui, massa akhirnya ramai-ramai mengirim pesan pribadi atau direct message.
Ke akun media sosial.
Sosial Ganjar mendesak agar Ganjar segera menemui pendemo. Tak berselang.
Satu jam, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akhirnya keluar dari kantornya dan menemui massa pendemo.
Yang pemangku kebijakan untuk menentukan apa namanya IPL itu kan, yang menandatangani itu kan Pak Ganjar. Dan secara otomatis ya kita kepada siapa lagi untuk kita berdialog ataupun audiensi kalau bukan sama Pak Ganjar. Walaupun gini, warga Wadas itu sebenarnya dialognya itu udah nggak cuma hari ini, kita dari udah beberapa kali gitu ya, yang akhirnya juga Pak Ganjar juga nggak memberikan solusi apa-apa kok sama warga. Oke.
Yang diharapkan warga solusinya? Yang diharapkan.
Usai ditemui Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, masa pendemo akhirnya membubarkan diri.
Dan berjanji akan kembali turun ke jalan bila soal penambangan di Wadas tetap dilanjutkan.
Sudah kita jelaskan semua, tadi sudah cukup komplit.
Makanya kenapa kami harus berdialog.
Dan itu yang diminta oleh Komnas HAM, maka kami dialog.
Dan kami temui dan kami jelaskan satu persatu, maka tadi saya senang kawan-kawan juga mendengar.
Bahwa ada kemudian warga dan sebagainya masih tetap kekeh nggak apa-apa.
Kan satu kata kuncinya kan dialog, ya kami dialog.
Dialog kami apakah hanya dengan warga? Tidak.
Kami dialog dengan kementerian, dengan yang terkait, sudah rapat semuanya.
Dan ini proses yang terus kita tindak lanjuti. Makanya.
Konflik di Desa Wadas, Purworejo sudah berlangsung sejak tahun 2019.
Pemerintah berencana akan melakukan penambangan kueri batu andesit di lahan warga Desa Wadas.
Untuk mensuplai kebutuhan proyek strategis nasional Bendungan Bener.
Rencana ini pun spontan langsung ditolak warga yang tetap bertahan dan ingin menjaga kesuburan dan kelestarian Desa Wadas. Damar Sinuko,